Jualan bubur ayam.
Masa soal jualan bubur ayam aja harus saya jelasin?
Kalau saya harus apa?
Kamu dari mana?
Dari tempat Jupri.
Main aja atau ada apa?
Memangnya kamu belum tahu sekarang lagi ada apa?
Sebenarnya ada apa sih?
Aku juga kurang jelas.
Teh Kinasi ngasih infonya juga gitu.
Terus masalahnya sekarang udah di handle sama Kang Mus.
Ya mau gimana lagi?
Teteh tenang aja.
Dia kelihatan bingung.
Teh mau dimasakin apa?
Masak nasi aja.
Terus kamu istirahat.
Iya, Teteh tahu.
Teteh lagi mau makan gepuk.
Nanti mau beli aja.
Biar gak lama.
Mau ke mana, Kang?
Jalan-jalan ke Gedung Merdeka.
Ini barang buktinya, Pak.
Korbannya mana?
Ajak keponakan kamu ke Polsek Sumur Bandung.
Copet sama dompetnya sudah di polisi.
Urusan saya selesai.
Korban sudah saya minta buat datang ke sini.
Jadi Akang nggak bakal balik lagi ke terminal?
Yang pegang terminal nanti siapa?
Kang Mus cuma minta saya pensiun.
Gak nyuruh nunjuk orang buat gantiin saya.
Nggak tahu harus nyari ke mana buat gantiin uang Pak Suganda.
Seperti biasa aja.
Itu kan keahlian kamu.
Saya nggak punya keahlian apa-apa.
Kalau saya ikut pensiun juga.
Nanti saya jadi apa?
Mau bantu saya usaha lele?
Disuruh mikir nggak bisa.
Dikasih saran gak mau.
Abis sarannya gak asik.
Kamu mau saran gimana?
Bukannya gitu, Kang.
Bukannya saya nggak mau.
Tapi keadaan yang sekarang lagi kacau begini.
Mau kita tinggalin begitu aja?
Terus kita yang pernah jadi korban.
Gak berbuat apa-apa.
Nggak bikin perhitungan dulu?
Sudah dihandle sama Kang Mus.
Kita harus mundur.
Ini bukan soal rasa takut.
Tapi soal rasa hormat.
Kamu dari tadi di sini aja, nggak ke mana-mana?
Terima kasih ya, Om.
Terima kasihnya sama om yang satu lagi.
Tadi ada di sini, tapi pulang duluan.
Namanya Om Murad.
Apa yang kita duga sejak lama memang benar.
Di belakang semua kejadian sekarang.
Penyusupan ke pasar.
Pengkhianatan di terminal.
Kita mau nunggu apa lagi?
Kita habisin si Jamal.
Dari dulu juga itu gampang.
Tapi bakal jadi masalah baru buat kita.
Kalau si Jamal kamu bikin mati.
Kalau kamu cuma bikin dia masuk UGD.
Apa bedanya kamu sama dia?
Terus saya harus apa?
Jualan bubur ayam.
Masa soal jualan bubur ayam aja harus saya jelasin?
Kalau saya harus apa?
Kamu dari mana?
Dari tempat Jupri.
Main aja atau ada apa?
Memangnya kamu belum tahu sekarang lagi ada apa?
Kita biasa kerja pakai otot.
Jarang pakai otak.
Apa yang barusan dibilang Kang Mus soal jualan bubur ayam?
Jualan bubur ayam itu.
Ya jualan bubur ayam.
Masa kamu gak paham?
Itu cuma istilah atau umpama.
Kalau sama kamu.
Kang Mus gak mungkin ngomong pakai istilah atau umpama.
Kang Mus tahu.
Kamu cukup kuat.
Tapi kurang cerdas.
Saya cuma ngasih tahu aja.
Tapi itu bukan urusan saya.
Saya udah pensiun.
Sama seperti kamu.
Mungkin maksud Kang Mus.
Saya disuruh pensiun.
Terus saya jualan bubur ayam.
Kalau saya pensiun.
Kita akan kompak selalu.
Kalau kamu pensiun.
Kalau saya jualan bubur ayam.
kamu perlu asisten enggak
kamu ingin ngajak saya
Kamu ngajak saya ketemuan.
Ada keperluan apa?
Di sana jualan kaos juga?
Saya harus minta izin ke bos saya dulu.
Mau.
Mau nitip kos produksi saya di tempat Iwan kerja.
Tapi udah beres. Ada apa, Kang?
Bisa ketemu saya sekarang?
Saya pergi dulu, Kang Mus mau ketemu.
Saya aja yang bayar, kan saya yang ngajak.
Benar kamu yang bayar?
Ini aku udah nungguin kamu di tempat biasa.
Ini masih sakit?
Kamu jangan marah-marah aja tuh, Ning.
Kamu kan tahu Akang masih sakit.
Akang cuma minta kamu pengertian aja.
Kalau kamu marah-marah terus, Akang jadi ngebatin.
Oh, jadi selama ini Akang batin.
Atau Akang mau bilang sama Nining selama ini Akang gak bahagia?
Gak usah dibilangin, ini udah tahu.
Aku bukan mau ngasih tahu, tapi usul aja.
Apa bedanya itu nggak penting.
Yang penting itu.
Apa yang mau aku usulin?
Terus, apa yang kamu mau usulin?